Komponen atau mungkin remnya yang tidak berfungsi, gitu kan, sehingga terjadilah kecelakaan. Nah, sehingga himbauannya kita kepada tadi kan rombongan.
Bagi bis pariwisata harus dicek dulu kelaikan kendaraannya.
Kan ada satu usia gitu kan, usia kendaraan itu ada aturannya.
Jadi kalau udah tua itu kan udah nggak boleh dipergunakan lagi.
Kemudian kalau bis itu kan harus dikir ya.
Di setiap 6 bulan sekali diuji kendaraan itu.
Di dinas perhubungan masing-masing daerah gitu kan.
Kemudian juga ada kartu pengawasan yang dikeluarkan oleh Dirjen Hubungan Darat Kementerian Perhubungan.
Nah, ketika akan menggunakan bis pariwisata itu dicek dulu oleh pihak sekolah, instansi yang mengadakan kegiatan. Gitu.
Satu lagi Pak, mungkin ada informasi sebelum ke kejadian kecelakaan ini.
Bis tersebut mati mesin, apa benar Pak itu?
Tadi masyarakat mungkin ada yang mendengar katanya mampir dulu di rumah makan di atas.